Relawan pendukung Presiden Joko Widodo yang tergabung dalam Panitia Musyawarah Rakyat bertemu dengan Ketua Umum Partai Gerindra.
Prabowo Subianto. Prabowo adalah ketua umum kedua yang ditemui oleh panitia Musra setelah berjumpa dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto pada Senin 7 November lalu.
Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad saat dimintai keterangan mengenai agenda pertemuan di kediaman Prabowo mengaku.
Dalam silaturahmi ini digelar diskusi secara santai dan hangat mengenai masalah kebangsaan.
Ia menyebut pertemuan dan safari politik yang dilakukan bukan dalam forum dukung-mendukung menjelang Pilpres 2024.
Untuk saat ini ya, ini kan materi daripada pertemuan ini adalah bagaimana membahas masalah-masalah kebangsaan dan bagaimana sumbangan atau sumbangsi.
Semua anak bangsa ke depan. Jadi lebih banyak sebenarnya bicara tentang itu. Jadi kalau dibilang soal dukung-mendukung, saya pikir tidak dalam forum ini. Demikian.
Tadi saya menerima masukan-masukan dari kawan-kawan Projo, dari kawan-kawan Musyawarah Rakyat, hasil mereka keliling ke daerah-daerah.
Pandangan-pandangan dari masyarakat.
Paling bawah, dan mereka beri masukan-masukan kepada saya dan saya juga memberi penjelasan-penjelasan.
Saya kira di hari yang baik ini kita mengadakan suatu pertemuan yang cukup produktif, saya kira ya.
Perhelatan politik atau dinamika politik tetap kita harus menjaga yang namanya persatuan nasional.
Karena bangsa kita bangsa besar. Jika kita bersatu, maka Indonesia akan menjadi negara besar.
Sesuai dengan prediksi seluruh lembaga dunia bahwa kita akan menjadi negara besar atau negara nomor 4 di dunia di tahun 2000.
Kita harapkan pelajaran persatuan nasional yang diajarkan Pak Prabowo kepada kami dan juga Pak Jokowi untuk sama-sama bersatu membangun negara ini.
Itu adalah pelajaran yang sangat berharga dan akan dicatat oleh sejarah dan dikenang oleh anak cucu kita di kemudian hari. Saya pikir itu. Terima kasih.